Timnas Indonesia gagal tampil sebagai juara Tsunami Cup 2017.
Setelah dikalahkan Kyrgyzstan dengan skor 0-1.
Di Stadion Harapan Bangsa, Banda Aceh, Rabu sore.
Timnas Indonesia bertemu Timnas Kyrgyzstan.
Dalam laga terakhir turnamen Tsunami Cup 2017.
Di Stadion Harapan Bangsa, Banda Aceh pada Rabu sore.
Evan Dimas dan kawan-kawan langsung menggempur pertahanan Kyrgyzstan.
Sejak awal pertandingan.
Namun lagi-lagi penyelesaian buruk menjadi masalah utama.
Tim tamu yang unggul selisih gol dalam klasemen sementara.
Bangkit dan memberikan perlawanan.
Pertahanan tim Garuda pun runtuh di menit 21.
Sepakan back Salef Askarbek tak mampu digagalkan Andritany Ardhiyasa.
Tertinggal 0-1, tim asuhan Luis Mia meningkatkan tempo serangan.
Beberapa peluang terbaik mampu diciptakan.
Namun tampaknya keberuntungan masih enggan berpihak kepada tim tuan rumah.
Tak hanya itu, dua pemain bertipe menyerang.
Yaitu Egy Maulana Vikri dan Yabes Roni baru dimainkan di 5 menit jelang laga berakhir.
Tidak ada gol tambahan yang tercipta hingga peluit panjang dibunyikan.
Kyrgyzstan menjadi jawara.
Tsunami Cup dengan berada di puncak klasemen dengan perolehan 9 poin.
Sementara pertandingan timnas Mongolia melawan Brunei Darussalam.
Disepakati untuk ditiadakan karena buruknya kondisi lapangan.
Pertandingan timnas Mongolia melawan Brunei Darussalam tidak akan memengaruhi hasil.
Setelahnya Kyrgyzstan tampil sebagai juara.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.